Panic buying sudah terjadi di kota Tel Aviv, Israel.
Antrian warga mengular di pusat perbelanjaan pada Senin waktu setempat.
Warga Tel Aviv mengaku mendorong atau memborong kebutuhan pokok.
Lantaran khawatir kekurangan pasokan makanan dan lainnya.
Usai perang antara militer Israel dan kelompok Hamas semakin berkecamuk.
Media setempat melaporkan panic buying tidak hanya terjadi di kota Tel Aviv.
Tetapi juga di seluruh pusat perbelanjaan di seluruh wilayah negeri.
Sampai saat ini lebih dari 800 warga Israel laporkan tewas.
Akibat serangan kelompok Hamas pada akhir pekan lalu.
Ditambahkan, belasan warga Israel juga diculik kelompok Hamas selama perang meletus.

שלנו והאוטו.

לא יודעים מה קורה עם האוטו, חברים חילצו.
אותנו בדקה ה-90 משם.
וזהו.
עושים מה שאפשר בשביל החיילים, שיהיה להם טוב.